الخير لشديد. أفلا بعثر ما في القبور وحصل.
Ini ada kita memang bikin sholat taraweh sebetulnya untuk keluarga dan tetangga. Karena
Diri. Dan itu kita nggak pakai pengumuman. Pokoknya siapa mau ikutan, mau gabung.
Biasa kemudian kita menyiapkan apa ya, sebagian sembako. Kalau hari ini kita beras, nanti 2 hari.
Lagi biasa gitu gula, 2 hari lagi minyak. Jadi siapa saja yang hadir di sini. Nanti kalau sudah 10 hari.
Terakhir biasanya sampai ke jalan raya. Makin banyak ya, makin banyak masyarakat yang mengikuti sholat.
Terawih di sini. Kalau ini di luar.
Memang kita siapkan karena besok akan ada santunan yatim, besok lusa santunan yatim lagi, hari ketiga insya.
Untuk duafa, hari keempat juga untuk duafa ya. Biasa sih kita saling berbagi, itu tradisi.
Tiap Ramadan juga begitu, saling bersapa saja dengan warga sekitar terutama. Saya rasa bersapa dan
Berbagi itu penting. Ketika Rasulullah ditanya,
Sedekah apa yang paling utama wahai Rasulullah? Rasulullah menjawab bahwa sedekah di bulan
Ramadan itu yang paling utama. Jadi memang meluaskan sedekah di bulan Ramadan insya Allah akan menurunkan.
Kelimpahan, keberkahan, dan kemuliaan untuk kita semua. Kita semua. Sudah sejak kapan Ibu tradisi sholat bersama
Sebetulnya sejak saya DPR, dulu saya masih bersama-sama rumah Bapak Ibu itu tahun 92.
92 sudah mulai ya kita saling berbagi. Karena ibu saya selalu mengajarkan itu, bapak saya juga selalu mengajarkan itu.
Jadi tidak baik kalau saya menyebut, tapi bahwa ini dari mulai saya anggota DPR RI tahun 92. Jadi dulu.
Kemudian setelah saya pindah di sini, ini juga tanah warisan. Tanah warisan karena ini keluarga-keluarga semua.
Kampung ini. Jadi bersama-sama kita saling berbagi. Ya, tidak hanya di bulan Ramadan, tapi di bulan
Ramadan lebih sistemik kira-kira dan lebih programatik kira-kira begitu.
Saya Muhammad Syahreza. Saksikan program-program Kompas TV.
Digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.